Nih kembangnya Cimek bawa sekalian. Aduh Bang Mamat, ayo nggak bisa, ayo ada urusan bentar. Ntar tolong.
Deh, Bang Ayah anterin ya. Ya, kalau begitu iya deh. Selamat ulang tahun. Ya.

Enggak ah. Ngapain mau ngomongin kejelekan suami sendiri sama orang lain? Lah, Ustadz Nanang tuh kan boleh dibilang.
Bukan orang lain, Me. Ibaratnya udah jadi babe kita sendiri.
Saya malu sih. Malu. Malu kenapa? Malu sama siapa?
Malu sama ustadz, sama orang banyak.
Lo kan tahu sendiri kelakuan Bang Manap udah jadi omongan orang banyak.
Saya malu sih, malu.
Selamat siang. Kembang yang saya pesan kemarin udah jadi.
Kembang saya pesen kemarin udah jadi? Oh, anu masih dibikin Bang Mamat.
Kok bawa kambing mau dikawinin toh?
kau bawa kambing mau dikawinin
Enak aja.
Jangan, katanya mau bikin sate.
Guling-guling, kegulingan aja sendiri.
Kalau gitu kambingnya dicat hitam aja.
Kan jadi kambing hitam.
Kambing hitam, tompel lu hitam.
Gua garuk lu. Tangkis.
Cimek dari mana?
Dari pasar, Bang Mamat.
Ayo pengen ngambil kembang aye pesanan.
Ini udah jadi.
Tuh, dia pada ngeledekin ayah aja.
Lu kalau bercanda jangan keliwatan.
Yang bercanda bukan.
Aku cuma tanya kok, Bang.
Depan bos lu aja, lu manis-manis.
Dasar lu penjilat.
Ah, yang bener mau ngawinin kambing.
Benar, ayo pengen ngawinin kambing.
Nih ngomong jangan main-main, bener nih.
Ya kalau begitu biar nih kambing taruh di sini.
Besok baru diambil.
Ih, jangan dong, Mamat.
Ayo kan pengen ngeliat dia beraksi.
Ya udah, kalau mau begitu ikut ya. Ya. Ah. Ayo. Loh.
Kambing kawin aja mau dilihat.
Ini namanya si Beken.
Oh, ini si Beken.
Ada gawean ya, Ken?
Tung pegangin dong tanduknya.
Ih, nggak usah lah ya.
Kalau Eke ditanduk gimana?
Nggak sehari-hari ini begini. Ayo dong, Kang.
Aja tenang lagi.
Waduh, pasti aja nggak beres nih.
Pantes aja kambing kebiri lu mau kawinin.
Ya, Eke nggak tahu sih Bang Mamat.
Yo, ini sih satu-satu mesti pakai.
Saya nggak tahu loh, Bang. Habis bulunya sama sih, Bang.
Ya bulunya sama tapi.
Nah, udah deh, pulangin aja ya.
Ya udah deh, Bang, ah. Nggak jadi nih, Bang.
Nonton Asia.
Ndeq.
Nyusahin aja.
Nih kembangnya Cimek bawa sekalian.
Aduh, Bang Mamat.
Ntar tolong deh Bang Ayah anterin ya.
Ya kalau gitu iya dah.
Selamat ulang tahun.

eh kandungan gue
eh kandungan gue
Yuk.
aduh eh coba terlepas
Orang diketawain bukan ditolongin.
Oh, lu bandel banget sih lama-lama lu.
Nih anterin nih kembang nih, kembang cimek.
Badanku dari tadi malam tuh nggak enak loh, Bang.
Aku tuh flu kok, Bang.
Dasar males, kolokan lo.
Udah sana, anterin ke Kemang.
Kalau naik sepeda jangan ngebut lo.
Anterin tuh kambingnya Pok Sani.
Mambu wedhus lagi.
Katanya sibuk banget ya, Mat.
Masalah itu ya?
Ayo. Gimana, Mat?
Jadi kalau join sama gua. Lu lihat nih. Gua ngurus ini order sampai keluar. Cepet juga kerjaan lu nih. Lu tahu dong siapa gua.
Tetep aja pakai beginian, Mat. Kalau kagak pakai beginian, lah elah, sampai rontok gigi juga nggak.
Keluar. Jadi maksud gua gini, Mat. Lu setor dah 2-3 juta. Soalnya gua ngurus ini, gua udah sono.
Kemari, rese banget urusannya. Ada kali gue keluar ya 2 juta lebih ya, Sar ya? Iya.
Maksud gua gini, Mat. Jadi nggak, Mat? Kalau 2 juta sih nggak ada, Nap. Tabungan gue cuma 1,5 juta.
Cuma 1,5 juta.
Gimana, Sar? Ya gimana? Terserah kamu aja dah.
Kalau kagak bisa, lu cari aja deh temen join yang lain.
Tambahin. Ya nggak? Mana duit lu yang 1,5 juta? Gue bakal ngurus gambang kromong mau pelicin di hotel.
Emang mesti sekarang? Ya, kudu sekarang. Kalau kagak, disambar orang. Nah, duit gua ada di bank.
Ya kita ambil sama-sama ke sono.
Nah, sekarang udah jam berapa coba?
Gua ambil sendiri di bank.
Oke deh, Mat, kalau begitu.
Kaki jangan kagak, Mat.
Nanti kalian lagi besok.
Sore-sore, Mat. Mat.
Gue balik dulu ya. Iya. Bang.
gue balik dulu ya